Inilah sapi jumbo milik Muhammad Amin.
Peternak asal Dusun Kandangan, Kecamatan Peterongan, Jombang.
Sejumlah sapi milik Amin tersebut dirawat secara khusus untuk menjaga pertumbuhannya.
Saat ini, di peternakannya sapi terberat mencapai 888 kg.
Adapun yang berbobot 1,2 ton sudah terjual tahun lalu.
Untuk membesarkan sapi, perawatan dilakukan sehari-hari cukup sederhana.
Yakni diberi pakan non kimia seperti daun jagung, ampas tahu, dan konsentrat.
Sapi yang awalnya berbobot 150 kg bisa menjadi 1 ton lebih.
Tetapi dibutuhkan waktu yang cukup lama.
Sementara itu harganya berkisar 50 juta rupiah bergantung pada bobot sapi.
ini tadi kita timbang delapan ratus delapan puluh delapan

sembilan ratus an lah sekarang

mentok sampai berapa ton
1,1. Awalnya bobot.

n geschmull narrasi oranganya minum bandan lebih baik
Poel satu ini. Mentok sampai berapa?
Buruan warga, tetapi juga para pejabat untuk dijadikan hewan kurban.
Bahkan Gubernur Jawa Timur.
Soekarwo pernah membeli.
Jumbo miliknya. Agung Wibowo, Jombang.